Di kota Paris meminta Macron menghentikan dijalankannya kebijakan terkait dengan pemotongan budget di beberapa sektor, termasuk rumah sakit, universitas, serta dana pensiun.
Para kritikus menuduh Macron sebagai seorang presiden yang mendukung orang-orang kaya setelah ia memotong pajak untuk orang kaya serta perusahaan besar pada tahun pertamanya sebagai presiden.
Pihak kepolisian Prancis mengatakan ada 11.500 demonstran turut hadir pada aksi protes tersebut.
Masih dari Prancis, para menteri dalam negeri Uni Eropa bertemu.
Pada Selasa waktu setempat di Desines, Prancis untuk membahas isu migrasi dan juga keamanan internasional.
Pertemuan tersebut juga dihadiri oleh Komisi Eropa untuk Keamanan dan Migrasi.
Serta Jaksa Agung Amerika Serikat Jeff Sessions sebagai perwakilan dari Kementerian Dalam Negeri Maroko.
Pada pertemuan tersebut, para menteri menghadiri latihan serangan bersama dengan pasukan anti teror dalam sebuah ruangan di stadion.
Latihan tersebut meliputi adu tembak, penyelamatan para sandera, serta campur tangan pasukan polisi.
Dan informasi selanjutnya, Perdana Menteri Tiongkok Li Keqiang bertemu dengan delegasi bisnis Jepang.
Yang dipimpin mantan Perdana Menteri Jepang Yasuo Fukuda di Beijing, Rabu 10 Oktober.
Lee menyambut Fukuda dan juga Ketua Federasi Bisnis Jepang Hiroaki Nakanishi.
Sebelum mereka berdiskusi di komplek kepemimpinan Zhongnanhai pada bulan lalu.
Perdana Menteri Jepang Shinzo Abe juga yang direncanakan mengunjungi.
Tiongkok pada akhir Oktober nanti.
Menyatakan keyakinannya terkait dengan peningkatan hubungan dengan Tiongkok.
Ia juga menyatakan hubungan dengan negara-negara lain telah kembali ke jalur normal.
Jepang berharap kerjasama keuangan bilateral termasuk dengan pembukaan kembali pengaturan pertukaran mata uang.
Akan membuka jalan bagi pertemuan antara Perdana Menteri Shinzo Abe dan juga Presiden Tiongkok Xi Jinping.
Akhir tahun ini di Beijing. Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN.
Kami lanjutkan kembali. Saya Prasidya Puspa, terima kasih. Sampai jumpa.